Ya kalau bukan Fatin, mungkin calon suaminya nanti yang akan meneruskan Abah untuk mengelola pesantren ini.
Insya Allah, insya Allah.
Dan Abah teh tidak mau memberatkan calon suaminya Fatin nantinya.
Pondok pesantren ini kan harus dipikirkan juga.
Jadi ya mau nggak mau nurut Abah.
Minimal calon suaminya Fatin harus orang yang paham agama.
Ngerti baca kitab.
Lah, tuh bocah pada mau ke mana ya?
Jangan sampai dia punya rencana yang kagak beres.
Nah, Bang Apoy, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Ini bang, diterima ya bang.
Dari kita nih pedagang-pedagang.
Tapi jangan dilihat isinya, Bang.
Iya bang, terima bang.
Bocah pada ngapa ya?
Tapi ini bentuk solidaritas kita, Bang, sesama pedagang sini.
Emak kan juga pedagang di sini, Bang. Iya, Bang.
Terima aja napa ya, Bang? Ah, si Abang mah dah. Ah. Udah terima aja. Terima aja, Bang. Bang, kita ikhlas. Heeh. Bener, Bang.
Gue terima ya. Iya, Bang. Sampein salam.
Iya, Bang.
udah terima aja
Juga kepada.
Itu kita jalan dulu ya, Bang. Pamit, Bang. Udah ya, Bang ya.
Lagi. Ya, waalaikumsalam. Tom, Pi. Aduh.
Nih. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum, Mang. Salam. Sehat, Mang? Alhamdulillah. Alhamdulillah kalau sehat, Mang. Oh iya. Minta tolong.
Kasih kece.
Tom, ini juga ada.
Titipan dari Neng.
Persis. Jagoan gue ya.
Namanya orang lagi kasmaran.
Mentang-mentang lagi kasmaran.
Ketika lo baca surat ini,
Gue mungkin udah dalam perjalanan menuju Paris.
Perpisahan itu gak enak, Tom.
Dan gue gak anggap ini perpisahan.
Kalau Allah menghendaki.
Kita pasti bakal ketemu lagi.
Fade bawa Ave ini, Irman.
Maaf nih Bang Ustadz Faruk.
Ane ke sini mau bawain kopi spesial buat Bang Faruk.
Kopi Sidikalang.
Aneh tahu banget nih.
Jam segini enaknya buat ngopi, Bang Ustadz baru.
Irman apa lagi, Irman?
Iko teh talua dengan sate padang.
Kalau dimakan amboy di lidah.
Tentram di hati, bahagia sudah pasti hari ini.
Antum juga berkah.
Enak aja datang-datang.
Ane duluan yang ngasih untuk Bang Ustadz Faruk.
Ini lebih enak, Bang Ustadz.
Ini sudah pas.
Rasanya Rasanya. Bahagia hari ini.
rasanya lebih enak
Ustadz. Sudah, sudah.
Supaya antum akur.
Berkah antum semuanya.
Ana mau ke rumah Ustaz.
Sefu dulu.
Ada urusan penting.
Ambo antar saja ya.
Aneh aja Bang Ustadz. Ya.
Ini urusan petinggi.
Ini urusan penting.
Antum berdua tidak usah ikut.
Tidak akan mengerti.
Waalaikumsalam warahmatullahi.

Ngapain kamu?
apa yang kamu lakukan
Waduh.
Mabuk lagi dia nih.
Bagaimanapun harus dipersiapkan kan, Mbak?
Yang akan menggantikan.
Anak kita kan perempuan.
Ya kalau bukan Fatin.
Yang akan meneruskan Abah.
Untuk mengelola pesantren ini.
Dan Abah teh.
Tidak mau memberatkan calon suaminya.
Pondok pesantren ini kan harus dipikirkan juga.
Mau gak mau nurut Abah.
Calon suaminya Fatin.
Harus orang yang paham agama.
Ngerti baca kitab.
Apa.
Ana mau mengembalikan kitab.
Ana sudah hatam.
Alhamdulillah, Ustaz Sefu.
terima kasih ya farwa
Iya, Faruk.
Mestinya ana yang berterima kasih.
Karena begitu banyak ilmu yang ana dapat di sini.
Kalau begitu, ana permisi.
Udah, gak apa-apa.
Bang Panggang kenapa jadi kayak gitu ya?
Nggak tahu.
As-salatu khairu.
النوم.
gak tahu kok
gak tahu kok
gak tahu kok
gak tahu kok
gak tahu kok
gak tahu kok
gak tahu kok
gak tahu kok
gak tahu kok
gak tahu kok
gak tahu kok
gak tahu kok
gak tahu kok
gak tahu kok
gak tahu kok
gak tahu kok
gak tahu kok
gak tahu kok
gak tahu kok
Aku.
gak tahu kok
gak tahu kok
Sampai jumpa.
Aku.
gak tahu kok
gak tahu kok
gak tahu kok